Nanti Bapak ramu seperti yang saya lakukan tadi, terus berikan 3 kali sehari, Pak. Jangan banyak-banyak.

Sembuh. Aku sudah bilang tidak bisa. Ayah! Ayah kan tabib. Apa ya lupa? Kewajiban seorang tabib itu menyelamatkan orang yang sakit ya. Kak Krisna? Oh, jadi ini yang kamu lakuin kalau kamu jauh dari istri kamu.
Sama cewek lain dalam satu kamar, ha? Terima kasih sudah menolongku. Loh, ini kan jalan menuju ke pasar.

Apa yang kalian lakukan di sini?
Urusan kita udah selesai.
Yuk kita pergi.
Kamu dengar ya.
Gak pernah sedikit pun terlintas.
Dalam pikiranku untuk mengkhianatimu.
Aku sangat mencintaimu.
Apa yang dikatakan Kak Krisna itu benar.
Semua yang terjadi adalah karena kesalahanku juga.
Aku menyukai Kak Krisna.
Dan aku berusaha menggodanya dengan segala macam cara.
Hati Kak Krisna hanya terpaut pada satu wanita saja.
Dia sangat setia, Kak.
Aku mohon kakak mau memaafkan Kak Krisna.
Aku mohon kalian berdua baikan.
Karena kalau tidak,
Aku akan merasa bersalah seumur hidupku.
Aku telah merusak hubungan suami istri yang saling mencintai dan begitu baik hati seperti kalian.
Tidak akan bisa bahagia sampai kapan pun. Aku akan buat kalian.

jika kau bersalah
saya akan lawasi hidupku
aku mau mencintai kakak
aku mahu menyelamatkan diri
Dari mana kamu tahu aku memberikan pernafasan buatan pada Marni?
Itu aku tahu dari Dinta.
Yang tadi aku bilang, mungkin aku salah bicara aja.
Dasar tukang ngadu.
Eh, perbuatan gak senonoh kayak gitu gimana gak bisa aku aduin sama Kalintang?
Kalau kakak nggak tahu, bisa-bisa yang kejadian bisa lebih parah daripada itu.
Kak Krisna, apa Kak Krisna akan kembali lagi ke rumah ayah?
Sekarang aku sudah sehat betul.
Kalau aku perlu obat, aku tinggal meramunya sendiri.
Kamu bisa meramu obat sendiri.
Paman Bargowo yang mengajarkan.
Bahkan aku diangkat menjadi salah satu muridnya.
Kita ke sana yuk, kita tolong yuk.
Tenang, Nak, ya.
Sudah satu minggu ini.
Anak saya sakit kepala dan demamnya nggak mau turun.
Kami tidak mampu membawanya ke mantri.
Karena kami tidak punya uang, Mas.
Boleh saya periksa, Pak?
Nanti Bapak ramu seperti yang saya lakukan tadi.
Terus berikan 3 kali sehari, Pak.
Jangan banyak-banyak.
Mudah-mudahan anak Bapak cepat sembuh.
Tapi bagaimana saya bisa membalas
Bapak tidak perlu pikirkan hal itu.
Saya ikhlas membantu kok.
Aku pergi kerja dulu ya, istriku.
Apa yang mereka lakukan di sawahku?
Saya ke sini untuk menanyakan.
Sawah yang disita juragan.
Kalau bisa saya ingin menyewanya kembali.
Aku sudah tidak berminat menyewakan tanah itu ke kamu lagi.
Sawah itu satu-satunya mata pencaharian saya.
Apa peduli aku?
Kalau saya menyewanya lebih tinggi dibandingkan yang lain, bagaimana?
Kecuali kalau kamu mau bayar dengan tubuh istri kamu yang cantik itu.
Jangan sembarangan kamu.
Hei, istriku bukan barang dagangan.
Kalau kamu nggak mau, pergi.
Paman ikut senang. Masalah kalian sudah selesai.
Nah, menurut Paman, tidak ada salahnya kamu melanjutkan kemampuanmu menolong orang.
Tapi Paman, aku.
Aku ragu apakah aku bisa.
Kan ada Kalintang.
Buat apa khawatir?
Kalau ada sesuatu yang kamu nggak ngerti, kamu bisa langsung nanya sama Paman Griwo.
Suamiku, aku bersedia kok bantu kamu.
Lagi pula kan sekarang ini kamu udah gak punya ladang lagi.
Menolong orang itu bisa jadi mata pencaharian baru loh buat kamu.
Betul kan, Paman?
Betul sekali itu.
Krishna, kamu harus bersyukur.
Mempunyai istri seperti Lintang yang berhati mulia.
Dia itu tabib yang baik hati.
Kalian jangan percaya semua itu.
Kenapa Krishna bisa mengobati penyakit kalian?
Semua itu karena perbuatan istrinya.
Apa kalian tidak sadar?
Semua itu tipu muslihat.
Istrinya lah yang menyebabkan kalian sakit seperti ini.
Supaya suaminya bisa menyembuhkan.
Lalu secara tidak langsung, Krishna akan mendapat pengakuan dari warga di sini sebagai tabib.
Kalian tahu kenapa?
Karena istri Krishna itu adalah siluman.
Kalian gak usah percaya.
Kita sudah sering tertipu oleh fitnah-fitnah dukun.
Kali ini akan saya buktikan.
Semua ucapan saya ini benar.
Aku tidak peduli.
Mereka boleh mencemoohkan aku.
Tapi setelah ramuan ini selesai,
Mereka akan tahu siapa sebenarnya Bardan.
Karena kalian tidak percaya terhadapku.
Kalian semua akan mengemis-ngemis meminta pertolonganku.